Usai menggelar olah tempat kejadian perkara sementara,
Petugas membawa jenazah karyawan Metro TV, Yodi Prabowo.
Yang ditemukan tewas di pinggir jalan tol Jakarta Serpong.
Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Jumat siang.
News Director Metro TV Arief Suditomo yang ditemui di lokasi
Membenarkan bahwa jenazah merupakan salah satu pegawai di Metro TV.
Yang bekerja sebagai editor.
Korban diketahui terakhir masuk kerja pada hari Selasa.
Dan sejak saat itu tidak ada kabar lagi.
Sementara itu, Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan mengatakan,
Bahwa dari hasil olah TKP sementara,
Diduga korban merupakan korban pembunuhan.
Namun kami selaku penyidik.
Memastikan dulu apakah ini benar pembunuhan.
Tentunya kita harus cari pelakunya nantinya.
Sebelumnya, warga menemukan jenazah korban yang dilaporkan hilang.
Sejak 3 hari lalu di pinggir Toljor.
Ulu Jami Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Saat ditemukan, korban masih berpakaian lengkap.
Dengan satu luka tusuk di dada.
Sebuah ponsel dan sebilah pisau juga ditemukan.
Tidak jauh dari posisi.
Sementara motor korban yang ditemukan warga.
Di sekitar lokasi kejadian pada Rabu dini hari.
Sudah diserahkan ke Polsek Pesanggerahan Rabu pagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.